Sesosok mayat tanpa identitas ditemukan mengambang di aliran Sungai Cirarap, Kabupaten Tangerang, Banten, Rabu siang.
Mayat berjenis kelamin laki-laki ini ditemukan dengan kondisi tangan dan kaki terikat tali dengan pemberat batu.
Mayat tanpa identitas ini ditemukan mengambang di aliran Sungai Cirarap, Jalan Raya Cadas, Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten.
Menurut polisi, mayat berjenis kelamin laki-laki ini mempunyai luka lebam di kepala serta luka sayatan di bagian leher.
Menurut warga sekitar, pada saat ditemukan kondisi mayat terikat tali dengan pemberat batu dalam karung.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Guna keperluan penyidikan, mayat tanpa identitas ini dibawa ke Rumah Sakit Umum Tangerang untuk dilakukan autopsi.